Hujan deras yang melanda kawasan ibu kota sejak Minggu siang.
Membuat ratusan rumah di kawasan Ciracas, Jakarta Timur terendam banjir.
Seusai banjir, warga harus berhadapan dengan banyaknya sampah yang menumpuk di rumah mereka.
Banjir dengan ketinggian 50 cm hingga 1 meter ini menyebabkan aliran Kali Cipinang meluap dan membanjiri perkampungan.
Sejumlah kendaraan milik warga yang hendak keluar dari kediaman mereka pun mogok.
Lantaran menerobos tingginya air banjir.
Selain banjir, warga juga harus menghadapi sampah banjir yang menumpuk di rumah mereka.
Sebagian warga lainnya berupaya membersihkan sampah banjir yang menumpuk agar terbawa air.
Hingga kini belum ada penanganan dari pemerintah untuk mengatasi masalah banjir.
satu lima lah kalau di sini paling satu meter
jauhnya ada berapa rt yang berdampak
Kalau di lokasi ini 3 RT.
Warga berharap agar pemerintah dapat cepat tanggap dalam menanggulangi masalah banjir di kawasan permukiman mereka.
Gunawan Sugro, Jakarta.